Pembangunan ibu kota negara baru diharapkan dapat segera dimulai tahun ini.
Pembangunan IKN itu sendiri membutuhkan dana yang tidak sedikit.
Presiden Joko Widodo pernah mengatakan
Proyek pemindahan ibu kota negara baru ini bakal menelan anggaran fantastis sebesar Rp501 triliun.
Rancangan Undang-Undang IKN pun diharapkan selesai dibahas pekan ini.
Dan salah satu yang menjadi pembahasan RUU adalah anggaran untuk membangun IKN agar tidak membebani APBN.
Namun saat ini pembangunan IKN mayoritas menggunakan APBN.
Kita akan membahasnya bersama Eko Listiyanto, Wakil Direktur Indef mengenai pembangunan ibu kota negara baru.
Yang nyatanya lebih banyak menggunakan dana APBN.
Ini dampaknya seperti apa sih bagi APBN?

Jadi memang kalau kita melihat ya, walaupun awalnya Presiden menjanjikan bahwa ini akan minim ya, katakanlah pembiayaan dari APBN.
Tapi nyatanya nggak bisa dipungkiri ya, karena kita punya target begitu.
Kalau pemerintah mentargetkan untuk segera dilaksanakan.
Terus kemudian juga bahkan ada wacana 2024 misalkan upacara bendera begitu ya.
Pengibaran merah putih akan dilaksanakan di Istana Negara yang baru, kira-kira begitu.
Tentu saja harus ada upaya upaya untuk mendorong dari akselerasi pembiayaan.
Nah, kalau kita lihat sejauh ini ya yang paling memungkinkan memang adalah dengan pendanaan dari APBN.
Karena kalau kita melihat, kalaupun misalkan ada skema skema KPBU ya.
Kerjasama antara pemerintah dengan badan usaha.
Ataupun juga dari swasta ataupun dari BUMN.
Ya itu kan harus jelas begitu.
BUMN-nya siapa atau katakanlah swastanya siapa.
Investornya siapa dan kemudian nilai investasinya berapa.
Sudah ditransaksikan seperti apa begitu kan.
Ini kan belum begitu, sehingga proses-proses yang terjadi.
Ketika kemudian ingin itu disegerakan, ya tentu saja akan sangat bertumbuh kepada anggaran pemerintah ya.
Baik, baik. Kalau Anda lihat nih bagaimana potensi penambahan utang negara
Dan juga menakar kemampuan membayar utang yang menjadi beban APBN.
Ya, dengan anggaran yang cukup besar ya, ratusan triliun tersebut.
Tentu saja akan membebani APBN begitu kan.
Sehingga ya kalau kita lihat ya sebetulnya kemampuan fiskal kita.
Begitu untuk bisa mensupport IKN ini.
Tentu sangat terbatas begitu karena Indonesia juga punya prioritas prioritas pembangunan yang lain di luar IKN.
Kalau dilihat ya tentu saja nanti impact-nya kemungkinan besar ya.
Itu juga akan memperlebar utang kita begitu.
Dan cerita tidak enaknya adalah dua ribu.
Dan 2024 kita juga sudah harus kembali kepada disiplin fiskal kita yang sebelum COVID begitu ya.
Sehingga ini akan menjadi challenge begitu bagi pemerintah ya.
Untuk bisa meramu bagaimana skema APBN yang pas untuk mendorong katakanlah upaya ya.
Ambisi untuk membuat ibu kota negara ini begitu.
Baik, baik. Ini kan memang akan membuat kondisi APBN 2022 menjadi semakin lebih ketat.
Terus kondisinya juga semakin menantang di 2023 dan 2024 ini harus persiapan mengenai pilpres begitu.
Anda melihatnya seperti apa nih, Mas?
Ya, dengan demikian sebetulnya kan banyak ya kebutuhan-kebutuhan katakanlah dalam.
Katakanlah kalau dikatakan skala prioritas ya untuk pemulihan ekonomi, untuk segera bisa mengakselerasi perekonomian ya.
Itu juga sangat penting. Terus di luar itu juga ada katakanlah anggaran anggaran yang diperlukan.
Misalkan untuk pemilu dan lain-lain. Artinya banyak sebetulnya prioritas-prioritas yang harus dilakukan dalam 2 atau 3 tahun ke depan.
Nah, ketika IKN ini masuk ya di tengah situasi prioritas tadi, ya tentu saja dia kalau kemudian ini menjadi apa ya istilahnya ya harus gerakan.
Tentu dia akan katakanlah men-shifting ya, menggeser agenda-agenda prioritas yang lain ya.
Dugaan saya juga mungkin akan mengorbankan dari kegiatan katakanlah mungkin pembangunan infrastruktur strategis yang lain begitu.
Baik, kalau Anda melihatnya seperti apa nih Mas Eko? Apakah memang perbaikan atau pengembalian ekonomi kita

Setelah menjadi pasca COVID nanti seperti apa dengan adanya IKN di tengah-tengah ini?
Ya, sebetulnya kalau bagi saya ya itu pembangunan IKN itu kurang pas ya kalau di apa nuansanya itu dikaitkan dengan bahwa ini akan juga membantu recovery ekonomi begitu.
Karena apa? Karena yang dihitung oleh Bappenas itu lebih kepada situasi makro di jangka panjang nanti ya, ketika 2045 itu kira-kira bisa menghasilkan.
Lapangan kerja berapa dan lain-lain itu masih jauh begitu. Sementara recovery ini sudah berjalan.
Dan trennya sebetulnya kita lihat cukup positif begitu. Tinggal kita menjaga.
Begitu, supaya tidak kehilangan fokus. Nah, IKN ini membuat anggaran-anggaran yang kita alokasikan kepada PEN ini menjadi ya sedikit banyak terjadi hilang fokus begitu. Apakah kita akan segera katakanlah untuk bisa membangun ibu kota baru itu, atau sebetulnya memang yang harus dilakukan itu adalah memulihkan.
Perekonomiannya, baru nanti.
Kemudian kalau ini kita anggap strategis.
Ya kita bangun begitu, tetapi pastikan dulu.
Pemulihan ekonomi itu terjadi.
Begitu. Nah, kenapa demikian? Karena
Narasi besar dari pemulihan.
Ekonomi ke depan itu pasca COVID.
Ini adalah transformasi ekonomi.
Di mana itu jalurnya itu adalah industrialisasi.
Begitu. Negara-negara yang
Sekarang menjadi negara maju, bebas.
Itu mereka strateginya adalah melakukan.
Industrialisasi ya, bukan membangun.
Ibu kota baru begitu. Ketika kemudian.
Untuk mengakselerasi perekonomiannya.
Begitu. Baik, baik.
Berarti pemulihan ekonomi seharusnya
Menjadi prioritas begitu ya di
Di tengah banyaknya.
Pengeluaran dibandingkan harus.
Membangun ibu kota negara baru. Begitu.
Wakil Direktur Indef, terima kasih.
Mas Eko sudah bergabung bersama kami.